Senang menitipkan anaknya sama kamu. Dan saya ingin terima kasih sama kamu. Sama-sama, Bu. Saya juga makasih karena Ibu sudah mempekerjakan saya di sini. Kalau misalnya tempat ini
Masih mau kan bantuin saya? Gini loh.
Mas. Apa nggak kita pikirin lagi, Mas, soal perceraian kita? Nggak, maksud aku, apa nggak sebaiknya kita pisah ranjang aja dulu, Mas?
Pokoknya aku tetap mau cerai.
Iya, aku tahu, aku tahu.
Ya udah, aku rela kok, Mas.
Aku rela kehilangan apa pun.
Asal aku nggak kehilangan Dian.
Aku bilang jangan bahas masalah itu lagi.
Mendingan sekarang kamu pulang.
Beresin barang-barang Dian.
Besok aku jemput dia di rumah.
Kamu kan tahu, Mas.
Aku nggak akan mungkin Mas bisa hidup tanpa Dian.
Aku gak butuh apa pun kok, Mas. Aku gak butuh uang kamu.
Aku tuh cuma butuh Dian.
Enggak mungkin Diana aku serahin sama kamu.
Dan kamu nggak malu?
gimana kalau sampai dian tahu
Kalau ternyata kamu berselingkuh.
Kamu tuh gak berhak menghina aku ya, Mas.
Kamu jangan seenaknya, Mas.
Kamu pikir kelakuan kamu lebih baik daripada aku.
Kamu jangan teriak kenapa sih?
Mau? Aku nggak peduli.
Aku gak terima.
Kamu hina aku kayak gitu, Mas?
Enggak, enggak mau.
Kamu pikir kamu gak selingkuh?
Asal kamu tahu ya, Mas.
Kamu gak boleh sembarangan ngomong tentang aku.
Aku gak akan pernah ngelupain kejadian ini.
Dan aku pasti akan membalas kamu.
Mama tuh gak setuju loh.
Mas Hendra seenaknya aja mau menceraikan Mita.
Padahal kamu tahu kan yang selingkuh tuh Hendra, ya kan?
Mama sih juga takut kalau Mama pertahankan seperti tetangga kita.
Kamu ingat nggak?
Tetangga kita yang istrinya minta cerai.
Tapi nggak jadi cerai.
Aku masih ingat.
terus mereka sekarang gimana mas
Ya, suaminya memang hidup dengan perempuan lain.
Si Vina jadi gak ngerti deh.
Ah, kamu memang belum pernah nikah.
Jadi kamu belum bisa memahami kata-kata Mama.
Tapi biar bagaimanapun juga Mama nggak setuju kalau Hendra sama Mita cerai.
Yang untung tuh Hendra sama perempuan selingkuhannya.
Dan kamu harus ingat juga masa depannya Dian tuh gimana.
Iya, tapi nggak bisa gitu juga, Ma.
Kalau menurut
Mbak Mita itu memang benar-benar harus menceraikan Mas Hendra.
Karena Mas Hendra itu udah keterlaluan.
Gak tahu diri.
Mbak Mita pasti nanti akan balas dendam.
Dan keluarga mereka ya pasti akan hancur berantakan.
Jadi sekarang percuma kalau mama mau ngelarang-larang juga.
Mas Hendra pasti akan gugat cerai Mbak Mita, Ma.
Ya udahlah, aku ke kamar ya, Ma ya.
ya mbak mita
Mita, Mama mau bicara sama kamu.
Ada apa sih, Mas?
Kamu tuh benar-benar bodoh.
Kenapa sampai kamu lakukan itu, ha?
Kenapa apanya sih, Ma?
Kenapa apanya, kenapa apanya?
Kamu pikir Mama gak tahu apa?
Kalau Hendra selingkuh bukan berarti kamu juga harus selingkuh.
Gak ada satu manusia pun yang bisa maafin kamu.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Lita.
Tahu.
Nggak tahu.
Mita nggak tahu. Nggak percaya, Mama.
Mita nggak tahu.
Sebetulnya bukan Mita, Pak, yang minta cerai.
Mita selingkuh, Pak.
Hendra punya buktinya, Pak.
Sebetulnya Hendra udah tahu.
Udah lama kalau Mita tuh selingkuh.
Karena Hendra pikir.
Mungkin Mita akan sadar.
Kalau dia bikin kesalahan.
Jadi Hendra harap.
Papa bisa ngerti perasaan Hendra.
ada apa pak
kau telah luar
Anak kamu ini berselingkuh, Ma.
Bikin malu keluar.
Papa, jangan, Papa.
Lebih baik dia mati, Ma.
Daripada Papa menanggung malu.
Papa jangan, Papa.
Lagi pula dia udah putusin laki-laki itu.
Papa, ini semua tuh gara-garanya Hendra.
Indra duluan kan, Pak, yang selingkuh. Bapak mesti ingat dong.
Papa tidak peduli orang lain, Ma.
Tetapi anakku berselingkuh, Ma.
Aku, Pak.
Papa nggak bisa terima dia bikin malu.
Kamu memang betul-betul tidak berguna.
Biarkan dia pergi.
Aku tahu, aku tahu.
Aku tahu. Sali.
Mas, kamu tuh jahat.
Iya.
aku jahat mbak
Iya, aku salah, aku salah.
Ri, kamu dipanggil tuh sama ibu.
Saya dengar para ibu senang menitipkan anaknya sama kamu.
Dan saya ingin terima kasih sama kamu.

Sama, Bu, saya juga makasih karena Ibu sudah mempekerjakan saya di sini.
Kalau misalnya tempat ini menjadi semakin besar, kamu masih mau kan bantuin saya?
Saya juga dengar kamu sering lembur ya, Riri.
Jangan terlalu ngoyo.
Kamu harus banyak istirahat.

baiklah ya bapak
Ini.
Mbak cuma.
ma siapa kedengaran
Kamu.

Ibu.
Boleh, boleh lah.
Yuk, masuk, masuk, masuk.
Jadi Mbak belum baikan sama Mas Hendra?
Kok Mbak bisa ya berantem sama Mas Hendra?
Padahal yang aku lihat,
Mbak itu cinta loh sama Mas Hendra.
Ya bisa aja lah, Ri.
Kalau gitu, Mbak sering-sering aja deh berantem sama Mas Hendra.
Biar Mbak bisa nemenin aku terus kayak gini.
Mbak inget gak sih?
Dulu waktu masih kecil.
Kita bertiga suka main boneka-bonekaan.
Dulu itu Mbak sama Mbak Vina bilangnya.
Kalau aku sih.
Emang udah dari dulu aku pengen jadi guru.
Tapi kalau aku lihat sekarang ya.
Kayaknya jadi ibu rumah tangga.
Ibu rumah tangga yang baik itu menyenangkan ya, Mbak.
Sini, aku rapihin.
Mbak juga pengen, Ri, jadi ibu rumah tangga yang baik.
Cuma kayaknya sekarang nggak bisa deh.
Mbak sama Mas Hendra mau cerai, Ri.